Sebuah Al-Quran unik tersimpan di Masjid Fatimah Solo, Jawa Tengah.
Tidak hanya berukuran besar, Al-Quran ini juga terbuat.
Dari kulit onta dan ditulis dengan tinta emas.
Inilah Masjid Fatimah.
Di Jalan Dr. Rajiman, Solo, Jawa Tengah.
Masjid ini merupakan salah satu kebanggaan warga kota Solo.
Selain karena bentuk bangunannya yang megah.
Masjid yang didirikan salah seorang pengusaha batik ternama ini.
Juga menyimpan keunikan.
Ya, di masjid ini tersimpan sebuah Al-Quran raksasa.
Berukuran 1,5 meter kali 1,25 meter.
Al-Quran ini terbuat dari kulit onta.
Dan ditulis dengan tinta emas.
Al-Quran ini dibuat di negara Arab.
Dan dihadiahkan oleh pemilik masjid.
Untuk setiap umat Islam yang datang ke masjid.
Dan selama bulan puasa,
Al-Quran ini bisa dibaca siapa saja.
Namun, karena sudah berumur ratusan tahun.
Al-Quran harus ditutup dengan kaca.
Tapi yang nulis siapa sih?
Betapa jarak ada kiai-kiai keraton gitu.
Itu dari emas.
Ini konon katanya dari kulit unta.
Meski usianya sudah ratusan tahun.
Keindahan Al-Quran raksasa ini.
Masih tetap terjaga hingga kini.
Kartika Bagus, Solo.